Ya, saya akan ajak Anda untuk bergabung langsung, sudah ada koresponden CNN Indonesia, Ruli Kurniawan di Trans Studio Cibubur dan juga Inyoman Wiryadinata di Trans Studio Bali.
Kita akan ke Ruli terlebih dahulu. Selamat sore, Ruli.
Ya, Ruli, apa nih kira-kira kejutan di hari kedua perayaan ulang tahun Transmedia ini? Ya, Mevri.
Ya. Ya, Mevri, setelah semalam studio Trans Studio Cibubur digebrak atau digoyang dengan penampilan dari NCT Dreams.
Dan pada malam hari kita juga akan melihat bagaimana Trans Studio Cibubur kembali digoyang, kembali dimeriahkan dengan penampilan dari EXO.
Jika akan menjadi bintang pada malam hari ini.
Sedikit saya akan bisa menggambarkan bagaimana situasi di lantai Trans Studio Cibubur pada malam hari ini atau sore hari ini.
Kita akan sama-sama Mevri di sini. Anda bisa lihat bagaimana para penonton, para pengunjung di Trans Studio Cibubur, mereka sudah bersiap-siap.
Mereka sekarang sedang menantikan dimulainya acara ini yang nanti akan tepat pada pukul 6.30 malam.
Para EXO-L atau para fans dari EXO sudah datang.
Bahkan informasinya, Mevri, yang saya dengar, mereka sudah datang sini menunggu sejak pagi hari tadi untuk bisa mendapatkan spot-spot terbaik untuk bisa menonton penampilan EXO pada malam hari ini.
Dan kalau lihat di stage di Amphitheater ataupun stage utama di Trans Studio Cibubur ini sendiri, itu masih ditutupi oleh kain hitam.
Di mana memang kita masih menunggu.
Seperti apa nanti sebenarnya kemeriahan?
Keseruan dan spektakulernya.
Opening act pada tanggal 15 Desember 2019 pada HUT.
Perayaan HUT Transmedia ke-18 Miracle 18 ini.
Dan kita juga melihat banyak sekali juga teman-teman atau kru dari Transmedia masih bersiap-siap di sini.
Juga ada blocking-blocking mungkin di dalam stage amphitheater pada sore hari ini.
Namun yang jelas melihat crowd kemeriahan massa sejak sore hari ini, bisa dibayangkan bagaimana nanti ketika acara ini dimulai.
Ketika nanti EXO tampil.
Pasti akan meriah sekali.
Akan seru sekali.
Yang pastinya akan membuat seisi dari Trans Studio Cibubur ini akan bergoyang dan juga bernyanyi bersama para bintang tamu yang hadir pada malam hari.
Tidak hanya ada EXO, tapi juga ada Rosa.
Akan ada Marcel.
Akan ada Ungu.
Akan ada potret juga di sini.
Masih banyak lagi artis-artis di Indonesia yang juga pasti akan memeriahkan bagaimana pergelaran perayaan HUT Transmedia ke-18 di Trans Studio Cibubur pada malam hari ini.
Ya Ruli, kalau kemarin kan memang sudah ada beberapa penampilan dari artis-artis.
Kemudian juga ada kejutan-kejutan yang disisipkan ya di hari pertama.
Kira-kira apa nih yang berbeda di hari kedua ini selain dari line up yang tadi sudah disebutkan oleh Ruli?
Nampaknya untuk kejutan-kejutan ini memang sangat bisa dikatakan namanya kejutan, Mevri.
Memang sangat dijaga oleh tim ataupun kru dari Transmedia.
Supaya nanti tidak hanya penonton di rumah atau penonton melalui kanal YouTube ataupun streaming melalui detik.com dan juga CNN Indonesia.
Namun juga pengunjung atau penonton yang hadir langsung di Trans Studio Cibubur juga mereka akan.
Terkejut, terkesima dengan beragam kejutan, surprise dan juga penampilan yang luar biasa.
Spektakuler dari pendukung acara pada malam hari ini.
Saya pun juga penasaran seperti apakah nanti penampilan dari Ayu Ting Ting dengan Marcel.
Mengenai penampilan dari ada Padi, oh, akan ada juga potret di sana dan juga ada Ungu di sana.
Kita semua juga masih bertanya-tanya.
Memang beberapa hari yang lalu sudah dilakukan GR di sini, namun juga sangat tertutup.
Dan juga pastinya tidak hanya saya penasaran, juga pasti penonton.
Pemirsa juga penasaran bagaimana nanti kemeriahan dan keseruan akan ditampilkan pada HUT Prime Transmedia.
Terutama di Trans Studio Cibubur pada malam hari ini.
Ya, terima kasih banyak, Ruli.
Sudah melaporkan langsung dari Trans Studio Cibubur.
Pastinya nggak sabar dan sangat excited pengen langsung gabung ke sana nanti ya selesai dari sini.
Nah, kalau tadi kemeriahan kita sudah lihat bagaimana suasananya di Cibubur.
Sekarang saya langsung akan menuju ke Bali.
Sudah ada Inyoman Wiryadinata di Trans Studio Bali.
Bagaimana Nyoman, ini suasana di hari kedua perayaan?
Mevri, tidak hanya kemeriahan akan nanti dirasakan oleh orang-orang yang tengah berkumpul di Trans Studio Cibubur.
Namun di Trans Studio Bali juga tengah dilakukan persiapan untuk hari ulang tahun yang ke-8.
Puncak ulang tahun Transmedia dan ulang tahun yang keempat CNN Indonesia.
Kalau kita lihat kemarin Cakra Khan, kemudian Isyana Saraswati, kemudian Cita Citata.
Malam ini akan ada 4 artis ibu kota yang juga akan menggoyang.
Pengunjung yang ada di Trans Studio Bali.
Termasuk juga berarti penonton yang ada di stasiun-stasiun yang berada di grup Transmedia.
Kalau kita lihat sekarang Pasha Ungu tengah melakukan latihan dan cek sound.
Seperti kita lihat di belakang saya ini.
Mereka tengah melakukan cek sound dan tengah melakukan cek alat-alat untuk memastikan nanti penampilan mereka akan sangat sempurna dengan sound yang bagus.
Dengan performa yang baik.
Nanti akan juga berkolaborasi dengan para penari yang juga akan ditampilkan.
Selain itu, nanti juga rencananya ada juga 4 bintang tamu yang akan hadir.
Artinya selain Pasya juga akan ada.
Marion Jola, kemudian juga ada Pia Palen.
Juga termasuk Sasiat Gotik.
Kalau kita lihat rencananya Ungu dalam hal ini.
Pasha akan menyanyikan 5 lagu di antaranya.
Satu akan berkolaborasi atau pit to back dengan Rosa.
Kemudian Zaskia Gotik juga akan menyanyikan sekitar 3 lagu rencananya.
Kemudian Via Vallen 4 lagu dengan berkolaborasi dengan Saskia Gotik.
Juga Marion Jola rencananya akan menyanyikan tiga lagu yang akan dibawakan dari Trans Studio Bali.
Sebagai bocoran sedikit, Mevri.
Kalau kemarin pembukaan di pergelaran yang pertama.
HUT Transmedia yang ke-18.
Dilakukan dari Cibubur, dari Trans Studio Cibubur.
Malam ini pembuka akan dilakukan dari Trans Studio Bali.
Dengan mengambil stage di amphitheater.
Dan nanti akan diawali dengan kebudayaan Bali.
Yakni tarian kecak.
Kemudian baru penyanyi akan muncul feet to back dengan Rosa.
Rencananya nanti akan ada Pasha yang akan back to back dengan Rosa.
Nanti kalau kita lihat sekarang para penonton memang sebagian besar yang ada di Trans Studio Bali ini.
Adalah mereka yang membeli tiket untuk bermain di wahana.
Ada 13 wahana yang ada di Trans Studio Bali ini.
Namun mereka juga kalau misalnya masih betah bisa melanjutkan dengan atau menanti.
Pagelaran yang akan dimulai sekitar pukul 19.30 WITA.
Dan kalau beruntung, mereka tidak hanya menyaksikan bagaimana pergelaran ini disiapkan oleh kru-kru Transmedia.
Jika beruntung mereka mungkin bisa.
Berfoto bersama dengan idola mereka.
Dan kalau kita melihat di Trans Studio Mall yang memang ada di dalamnya Trans Studio Bali.
Memang banyak sekali warga yang datang di hari Minggu di akhir pekan ini.
Dan sebagian besar mereka melakukan atau menyempatkan diri untuk mengantar anak-anak menuju ke Trans Studio Bali.
Yang ada di dalam Trans Studio Mall ini.
Kita lihat nanti bagaimana kemegahan acara yang akan dimulai pada pukul 19.30. Termasuk juga atraksi-atraksi seperti ini juga nanti akan ditunjukkan pada saat dilakukannya syuting di Trans Studio Bali. Makanya di panggung yang diambil adalah panggung.
Terima kasih banyak Nyoman atas laporan Anda langsung dari Trans Studio Bali. Setelah sebelumnya tadi kita juga
Kemeriahan terkini yang berlangsung di Trans Studio Cibubur. Ruli dan juga Nyoman jangan ke mana-mana.
Mana? Karena nanti kami akan bergabung lagi dengan Anda. Kita akan.